Sementara itu Sandiaga Uno hadir pada rapat pimpinan nasional dan apel kader Partai Gerindra Rabu pagi.
Sandi juga mengungkapkan alasannya kembali terjun ke partai pengusungnya pada Pilpres kemarin.
Partai Gerindra menggelar rapat pimpinan nasional di kediaman Prabowo Subianto di Padepokan Garuda Yaksa Hambalang, Kabupaten Bogor.
Pasangan Prabowo pada Pilpres lalu. Sandiaga Uno hadir didampingi istrinya Nur Asia Uno untuk mengikuti Rapimnas.
Sekaligus menjadi ajang kembalinya Sandi ke partai berlogo burung Garuda tersebut.
Sandi mengungkapkan alasannya kembali ke Partai Gerindra karena memiliki platform perjuangan yang sama.
Serta ia mengawali karir politiknya di Gerindra.
Sandiaga merasa Gerindra adalah rumahnya untuk memperjuangkan Indonesia.
Platform perjuangannya sama dan saya dulu awal berpolitik di sini.
Saya merasa ini rumah kita bersama, rumah untuk memperjuangkan Indonesia.
Yang tentunya lebih adil, makmur, sejahtera untuk masyarakat, bisa menggerakkan ekonomi, membuka lapangan kerja.
Jadi mohon doanya teman-teman. Terima kasih. Yuk.